Ahok menegaskan proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta tetap berjalan.
Moratorium selama 6 bulan ini dimaksudkan untuk melakukan pemenahan.
Yang akan mengatur pembatasan kewenangan swasta.
Selain itu, Presiden Joko Widodo meminta agar tidak mencampur adukan kasus hukum dengan pengerjaan proyek.
Swasta tetap dihargai karena kan presiden juga tidak ingin kepercayaan investor hilang.
Kalau Perpres bisa hilang-hilang kan siapa yang mau percaya Perpres kan?
Pembatasan peran swastanya seperti apa, Pak Ahok?
Kita yang ngatur, jadi presiden minta, kenapa bisa gitu kacau selama ini swasta yang banyak mendrive.
Harusnya kita pemerintah yang buat kerangka yang jelas, kamu mainnya di sini nih.
Makanya mau suruh selesaikan oleh Menko, Pak.